Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update lagi 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Selasa 23 April 2024 bersama saya Sinta Mulenia di Top 3 News Kompas TV.
Kita ke berita yang pertama pada hari ini, sahabat Kompas TV. Presiden Joko Widodo mengatakan
Pemerintah menghormati putusan Mahkamah Konstitusi terkait sengketa Pilpres 2024.
Presiden Jokowi sampaikan bahwa Mahkamah Konstitusi telah menyatakan segala tuduhan yang dialamatkan kepada pemerintah terkait dugaan kecurangan dalam pemilu tidak terbukti.
Jokowi juga mengatakan pemerintah siap mendukung proses transisi ke pemerintahan baru.
Ya, pemerintah menghormati.
Menghormati putusan MK yang final dan mengikat.
Dan pertimbangan hukum dari putusan MK yang juga menyatakan bahwa tuduhan-tuduhan kepada pemerintah.
Seperti kecurangan, intervensi aparat, kemudian apalagi politisasi bansos, kemudian mobilisasi aparat, ketidaknetralan kepala daerah.
Dan menurut saya ini saatnya kita bersatu.
Karena faktor eksternal, geopolitik, itu menekan ke semua negara.
Saatnya bersatu, bekerja membangun negara kita.
Dan pemerintah mendukung proses transisi.
Sahabat Kompas TV, Capres Anies Baswedan bicara soal upaya rekonsiliasi dengan Capres terpilih Prabowo Subianto.
Anies Baswedan mengatakan bahwa saat kampanye, Prabowo Subianto adalah lawan.
Namun dalam demokrasi Prabowo adalah kawan.
Hal ini disampaikan Anies saat kunjungi DPP PKS pada Selasa siang.
Di dalam pemilu dan pilpres.
Adalah teman dalam demokrasi.
Kalau lawan saling menguatkan.
Yang sedang berjuang bersama-sama.
Sahabat Kompas TV, polisi mengungkap
Penyebab kematian wanita hamil.
Di dalam ruko kawasan Kelapa Gading.
Mengalami pendarahan setelah upaya aborsi.
Saat korban mengalami pendarahan hebat.
Justru meninggalkan wanita tersebut.
Sambil membawa sejumlah uang.
Di antaranya pasal pembunuhan dan pencurian.
Dengan ancaman maksimal 15 tahun penjara.
Tidak dilakukan pertolongan secara cepat.
Dan mengakibatkan kematian terhadap korban.
Tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini.
Dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe.
Saya Sinta Mulenia pamit undur diri.